Untuk melestarikan ini ya memang hanya niat dari hati kecil lah.
Pokoknya untuk tetap melestarikan ini, saya pesan sama keluarga, bahkan sama anak saya.
Kalau saya sudah nggak ada lagi, ini penyu tolong diteruskan sampai ke anak cucu kita nanti.
Penyu atau biasa dikenal dengan istilah sea turtle.
Merupakan hewan purba yang hidup di suatu masa yang sama dengan dinosaurus.
penyu sendiri masuk dalam kondisi penyut
Penyu sendiri masuk dalam hewan.
penyu sendiri masuk dalam kondisi penyut

Yang berarti meski sudah ditangkarkan, tidak diperbolehkan untuk dimanfaatkan demi fungsi apa pun dan wajib untuk dikonservasi.
Karena memang banyak sekali bisa dikatakan predator.
Predator utama dari penyu adalah manusia.
Manusia, mulai dari telurnya dimanfaatkan, kemudian dagingnya juga diambil gitu ya.
Sehingga ancamannya ini cukup tinggi.
Mengingat jumlahnya yang kian hari kian berkurang.
Begitu banyak upaya pelestarian yang dilakukan, baik oleh orang per orang maupun kelompok.
Salah satunya dilakukan oleh kelompok pelestari penyu Alun Utara.
Kelompok ini dipimpin oleh Zulkarnedi, warga desa Pekik Nyaring, Kabupaten Bengkulu Tengah.
ketika penyelamatnya sudah berhasil penyelamatnya sudah berhasil
Demi membantu menjaga keberlangsungan hidup penyu-penyu ini,
Kelompok pelestari penyu Alun Utara melakukan pencarian telur penyu.
Sebelum telur-telur ini ditemukan orang lain dan disalahgunakan.
pencarian dilakukan dalam kelompok
pencarian dilakukan dalam kelompok
Pencarian dilakukan dalam kelompok.
pencarian dilakukan dalam kelompok
Menyusuri sepanjang pantai dan mencoba menemukan sarang telur tersebut dengan menemukan jejak induk penyu terlebih dahulu.
Ini jaraknya berapa meter, Pak, dari bibir pantai?
Dari bibir pantai kalau itu prediksinya paling nggak sekitar 50. 50 meter. Nah, 50 meter. Nah, sekitar 50.
Baru dia mencari tempat yang kering.
Di mana tempat yang kering baru dia bisa gali ke telurnya.
Nah.
Jadi kalau.
Basah, dia ngulang kembali ke lapangan.
Dia tidak mau bertelur ya kalau basah ya.
Atau.
Sampahnya banyak.
Dia nggak mau. Berarti butuh kenyamanan ya Pak untuk bisa bertelur itu.
Perlu kenyamanan dia kalau bekas sampah atau ada air aja digali.
Berair nggak mau nelur dia.
Ini ada jejaknya.
Coba Pak, kira-kira ada.
Mudah-mudahan ada telurnya ya Pak ya.
Ya, coba kita cari kalau biasanya.
Kalau dia menjejak gini, kalau sudah ke darat, sudah kering gini.
Insya Allah bisa bertelur.
Ngeceknya gimana, Pak? Ah.
Cara carinya gini kita.
Kalau masih keras nggak ada dia.
Jadi sekali kita cium.
Kita cium sesekali.
Jadi kalau ada amis.
Setelah dipastikan terdapat telur penyu dalam sarang tersebut.
Kelompok ini pun menggali hingga kedalaman 30 sampai 35 cm.
Dalam pasir. Dalam menggali sarang juga diperlukan kehati-hatian.
Pak, setelah ini berarti prosesnya apa lagi nih, Pak?
Ini prosesnya karena ini hama.
Kalau kita menemukan katung itu kan istilahnya sampahnya banyak.
Kadang-kadang malam biawak, kadang-kadang burung.
Jadi terpaksa kita selamatkan di rumah penyu, pengolahan penyu.
Nah, jadi terpaksa nanti dieramkan di pengolahan di rumah penyu.
Bukan kita nggak ingin mengeramkan di lokasi.
Karena sekarang mangsanya seperti kalau siang itu.
Pas ditemukan pagi-pagi sama biawak.
Lalu sama ini apa merang-merang.
Kan kalau di sini bilang merang-merang.
Akhirnya, kelompok ini berhasil menemukan telur penyu sejumlah kurang lebih 100 butir.
Yang selanjutnya dipindahkan ke sarang buatan di Rumah Pelestari Penyu Alun Utara.
Pak, ada telur, Pak. Iya. Wah.
Ini ada telur.
Kami menelurkan telur, Pak.
setara jumlah seratus buah
Buah. 100 butir telur. Jumlah telurnya berapa?
Setelah itu, beberapa informasi terkait data-data penemuan telur tersebut dicatat.
Telur pun siap dipindahkan.
Langsung dipindahkan.
Langsung kita buat tempat pengeramannya.
Yang mana tempat itu lubangnya hampir mirip dengan tempat waktu kita temukan telurnya.
oh gitu baik
Nah, sebaiknya kita lihat dulu jenis penyu apa yang biasanya di sini.
Ini adalah jenis penyu lekang.
Penyu lekang ya Pak. Ya. Itu dilihat dari apanya Pak?
Kalau kita lihat ini dari segi besar telurnya.
Penyu lekang besarnya lebih besar daripada penyu sisik.
Penyu lekang ini hampir mirip dengan penyu tempayan.
Telurnya hampir sama besar.
Seukuran ini ya untuk yang penyu lekang ya.
Kalau gitu kita coba mulai masukin telurnya.
Ya, sama-sama pasirnya juga nggak apa-apa. Saya coba ya, Pak.
Nah, nggak perlu kita itu.
Nanti telurnya juga.
Kalau dilihat dari ini bentuknya Pak, perkiraan dia akan berapa lama lagi dierami? Nah, ini
Ini kalau untuk lama penetasan, ini telurnya dari kita masukkan sekarang.
Paling lama 60 hari, tapi tergantung dengan suhu.
Kalau suhunya bagus itu sekitar 5.
54 hari, 55 hari itu udah netas.
Jadi ciri-ciri dia netas nanti kena ada aktivitas.
Nah, di saat dia sudah keluar dari cangkang, pasir yang kita timbun nanti.
Itu mulai meretak di pinggiran dan pasir yang di tengah-tengah itu turun.
Nah, ini sekarang kita tutup telurnya.
Berarti ini dibuat semirip mungkin.
Mirip mungkin dengan.
Pada saat kita
Bisa kita datarkan.
Ini kita datarkan floornya, pasirnya.
Kemudian kita
Nah, jadi mulai kita masukkan hari ini selama 60 hari itu kita tunggu dia sampai menetas.
Selama 60 hari itu tidak boleh diapa-apakan?
Tidak boleh diganggu-ganggu, tidak boleh. Ditunggu saja.
Cuman kita harus mengukur suhunya.
Suhunya dari.
Sampai ke 30 derajat Celcius.
Tapi karena ini tempatnya udah bagus, mungkin nggak perlu kita ukur suhunya lagi.
Karena kebiasaan kami di sini begitulah.
Sudah cukup standar itu berarti ya.
Baik, ini kita tutup ya, Pak.
Sekarang kita tutup.
Karena ditutup ini menghindari dari binatang-binatang atau gangguan-gangguan yang lain seperti kucing atau ayam yang masuk ke sini kan nggak.
Nggak mengganggu apa namanya tuh telurnya.
Tutup. Sudah aman, Pak, seperti ini. Nah, nanti.
Nanti juga di sini juga akan kita kasih merek, tanggal berapa dimasuki, nah bulan apa, jumlah telurnya berapa, seperti yang ada di samping kita ini nanti.
Ya, tak pernah terpikirkan sebelumnya, Zulkarnedi, pria parubaya ini akhirnya menghabiskan sebagian besar hidupnya untuk melestarikan penyu.
Kesehariannya dulu sebagai nelayan.
Kini beralih dengan mengabdi di rumah penyu miliknya.
Jatuh bangun telah ia rasakan.
Cibiran sudah habis dia telan.
Kini Zul, sapaan akrabnya, terus berjuang di jalan yang ia pilih sebagai pelestari penyu.
kami berdua sudah berdua kita sudah berdua ini sudah berdua ini

Tukik itu berjalan sendiri dan berputar untuk melihat instingnya.
Mudah-mudahan setelah kita lepaskan ini 20 tahun akan datang dia kembali untuk bertelur ke sini lagi.
Biarkan tukik itu berjalan sendiri dan berputar untuk melihat instingnya.
Mudah-mudahan setelah kita lepaskan ini 20 tahun akan datang dia kembali untuk bertelur ke sini lagi.
Pahit dan getir yang dilewati demi kelestarian hidup penyu, si hewan purba ini, Zulkarnedi tetap teguh menjalankan kata hatinya.
Dengan dukungan orang-orang terdekat, Zulkarnedi terus melangkah.
Pak Zul, apa betul Bapak dulu adalah seorang pemburu penyu atau penadah atau bagaimana, Pak? Ya.
Saya bukannya pemburu waktu itu, saya sekedar penampung dari kawan-kawan nelayan ini yang menemukan telur penyu ini.
Karena kawan-kawan yang menemukan telur penyu ini nggak ada tempat penampung yang lain, saya yang menampungnya.
Dan telur penyu itu saya jualkan di pinggir-pinggir jalan waktu sebelum ada pelestari penyu ini.
Berarti kemudian akhirnya beralih menjadi pelestari penyu itu tahun berapa, Pak?
Saya mulai berdirikan pelestari penyu ini tahun 2015, tepatnya tanggal 2 bulan Mei.
Gitu. Nah, Pak, sempat ada yang bicara bahwa wah, Pak Zul ini orang gila nih, kok berani seperti itu. Bapak tanggapannya seperti apa? Ya.
Memang dari masyarakat di sini dulu menganggap saya sebagai orang gila.
Sering mereka bertanya, apakah ada gaji?
Saya jawab nggak ada gaji.
Nah, kenapa mau kerja susah-susah? Karena gajinya nggak ada.
Ya, saya bilang karena saya tertarik dengan penyu ini.
Karena saya kan seorang nelayan, pencarian saya dari nelayan ini.
Kalau dengar ceritanya penyu ini kan bisa untuk apa, memerantasi hewan-hewan yang bisa membunuh jentik-jentik ikan.
Itu makanya saya tertarik untuk melestarikan penyu ini.
Di tahun 2015, tepatnya di bulan Mei, Zulkarnedi memutuskan membuat sebuah kelompok yang di dalamnya diisi oleh orang-orang yang satu misi, melestarikan penyu.
Bukan hal yang mudah menemukan teman berjuang.
Kalau untuk mengajak kawan-kawan, saya memberikan contoh dulu.
Seperti Dinas DKP Perikanan Provinsi Bengkulu, sudah itu apa namanya tuh dari komunitas-komunitas lain saya ajak bergabung.
Setelah itu baru masyarakat ini tertarik dengan adanya kegiatan ini.
Ada sempat mereka mengelak waktu ditawari untuk ajak bergabung dengan alasan kami nggak bisa bergabung karena di sini nggak ada sumber penghasilan.
Nah, memang saya tahu pekerjaan ini dengan.
Sukarela hati dengan sosialnya tanpa digaji, tanpa apa.
Memang saya pikir wajar kalau mereka menolak untuk bergabung di sini.
Seiring waktu berjalan, kini anggota kelompok pelestari penyu Alun Utara sudah berjumlah 15 orang.
Meski tidak ada agenda rutin, bila dibutuhkan mereka selalu sigap memberikan kontribusi.

seperti pada agenda pelestari penyu alun utara
Seperti pada agenda pelepasan.
Penyu yang biasa digelar oleh instansi tertentu yang melibatkan kelompok pelestari penyu Alun Utara ini.
Zul dan kawan-kawan siap memfasilitasi mulai dari persiapan hingga puncak acara saat tukik-tukik ini dikembalikan ke habitat asal.
Alhamdulillah, mulai dari 2015 sampai sekarang kita kurang lebih udah mencapai 3 ribuan yang kita tebarkan ke laut untuk penyu ini.
Itu kegiatan-kegiatan seperti pelepasan penyu, kemudian kegiatan bersih-bersih lingkungan.
Ini termasuk kita dari masyarakat Pekik Nyaring, juga dari komunitas Alun ini kegiatan-kegiatan ini sering kita lakukan.
Gotong royong dan kebersamaan begitu terasa. Setiap anggota kelompok akan dibagi tugas satu sama lain.
Seperti yang digelar pada akhir September lalu, alumni Seba Polri Angkatan 9394 yang juga memilih pelepasan penyu sebagai salah satu agenda kegiatan mereka.
Kelompok pelestari penyu Alun Utara pun dipercaya untuk memfasilitasi kegiatan.
Dari awal-awal sudah rangkaian itu sudah kita lakukan dari awal, memang sudah direncanakan supaya penyu-penyu yang ada di muka bumi ini tidak punah.
Mereka antusias karena jarang terjadi ada pelepasan penyu tersebut. Makanya mungkin di seluruh Indonesia hanya beberapa tempat yang penangkaran penyu.
Saya juga kebetulan Kapolsek Pondok Kelapa di sini.
Saya juga memperkenalkan kepada seluruh teman-teman yang ada di seluruh Indonesia supaya bisa melestarikan penyu yang ada di kita ini.
Melalui kegiatan pelepasan anak penyu atau biasa disebut dengan tukik ini,
Zulkarnedi berikut kelompok pelestari penyu Alun Utara ingin mengajak siapa saja untuk lebih peduli keberlangsungan hidup penyu.
Tukik-tukik ini baiknya langsung dilepas kembali ke habitat.
Bukan sembarang perjuangan, Zul rela bersusah payah demi terus membangun rumah penyu miliknya.
Merawat, hingga akhirnya mengembalikan kembali penyu-penyu ke laut.
2 hingga 3 hari sekali Zul harus berkendara sejauh kurang lebih 6 km dari rumah menuju pusat kota untuk mengambil air untuk kolam.
Meski jauh jarak yang harus ditempuh, dia bahkan pernah terjatuh dari motor saat berkendara.
Masalahnya, hanya di sinilah kadar air yang dianggap tepat untuk mengisi kolam-kolam di rumah penyu.
Karena bau karangnya yang masih tergolong baik.
Pernah Zul mencoba menggunakan air laut di pantai dekat rumahnya.
Namun naas, jumlah tukik yang mati terlalu banyak.
Ya memotivasi lah untuk kami ini kan, kok yang muda nih nggak berkarya gitu kan.
Hiduplah untuk memberi arti, begitu kata pepatah.
Mungkin inilah kalimat yang tepat untuk kiprah seorang nelayan yang rela berpeluh untuk memastikan penyu terus hidup dengan baik hingga nanti.
Perawakannya yang kurus bertolak belakang.
Yang begitu keras melawan ancaman-ancaman yang datang bagi keberlangsungan hidup penyu.
Salah satunya jual beli telur penyu yang masih terus ada.
Dengan segenap kekuatan material yang dimiliki, Zul rela menukar telur-telur tersebut.
Biasanya satu butir harus ia bayar dengan harga 10 hingga 15 ribu rupiah.
Bukan hal mudah bagi Zul.
Mengingat ia sendiri harus memenuhi kebutuhan hidup keluarganya.
Ketangguhan seorang Zulkarnedi patut menjadi inspirasi siapa saja.
Salah satunya adalah seorang pemuda Bengkulu yang begitu tertarik untuk melanjutkan jejak Zul melestarikan penyu, Bondan Purnomo.
Mahasiswa semester 9 program studi ilmu kelautan Fakultas Pertanian Universitas Bengkulu ini.
Mulai memilih Rumah Pelestari Penyu Alun Utara sebagai tempat magang atau kerja praktik.
Namun seiring waktu berjalan, Bondan memutuskan bergabung dengan kelompok yang didirikan oleh Zul tersebut.
Karena kita kan sering dekat dengan penyu ibaratnya kan, komunikasi juga sama Pak Zul, perjuangan Pak Zul Karnedi secara pribadi kan.
Ya memotivasi lah untuk kami ini kan, kok yang muda nih nggak berkarya gitu kan.
Jadi dengannya sering intens kayak itu.
Sering main, sering melakukan riset, riset, riset, baik itu penelitian skripsi atau buat laporan-laporan itu.
Ya kayaknya timbul kecintaan juga kan sama penyu ini, ibaratnya ya mulai memberanikan diri untuk ikut gabung di konservasi ini, Mbak.
Dan juga ibaratnya ke depannya kan ibaratnya apa yang kami lakukan, data magang, data skripsi kami ini kan diharapkan berbekas.
Kan kalau referensi ilmiah itu kan bisa dipakai kapan aja kan.
Ibaratnya salah satu.
Ladang amal kami lah untuk konservasi ibaratnya. Salah satu, ya kalau pribadi saya.
Berbagai aktivitas kelompok pelestari penyu Alun Utara selalu Bondan kawal.
Kedekatannya dengan Zulkarnedi membuatnya belajar banyak.
Tak hanya tentang penyu, namun juga tentang perjuangan.
Fokus pada penyu membuat Bondan begitu concern.
Terhadap setiap hal yang berhubungan dengan konservasi penyu.
Di tengah-tengah kesibukannya berkuliah, Bondan selalu menyisihkan waktu di rumah pelestari penyu Alun Utara.
Saya bantunya kan di bidang keilmuannya, Mbak. Walaupun ilmu saya juga masih minim kan.
Tapi membantu, beratnya ke depannya kan, beratnya dengan adanya bantuan ini, kami mengharapkan ke depannya konservasi ini lebih maju lagi, Mbak.
saya membantu beratnya dengan adanya bantuan ini kami mengharapkan ke depannya konservasi ini lebih maju lagi mbak
Tak hanya berbagi dengan Bondan, Zul selalu berbagi ilmu dengan siapa saja.
Kunjungan studi seperti dari mahasiswa pun kerap ia terima di rumah penyu miliknya.
Itulah keunggulan Zul, dengan segala keterbatasannya, ia tak pernah luput dalam berbagi.
Termasuk berbagi ilmu dan pengalaman.
Rumah penyu miliknya selalu terbuka bagi siapa saja.
Tak ayal, berbagai prestasi pun telah ia terima.
Meski begitu banyak apresiasi yang ia dapat, namun sesungguhnya bukan itulah yang Zul cari.
Lembar demi lembar kertas bertuliskan namanya hanya menjadi satu dari sekian banyak pemantik semangat untuk terus melanjutkan perjuangan.
Dari sosok-sosok sederhana yang punya tekad begitu keras seperti Zulkarnedi.
Ada begitu banyak doa dan dukungan di

Karnedi jatuh dan bangun, ada istri dan anak-anak Zul yang selalu ada. Keberadaan mereka lah yang

Senang lihat bapak kayak gitu kan. Ya seperti itulah bantuin.
Kadang-kadang kan bantu bapak di sana kan.
Lihat keadaan bapak kerja sendiri, kita bantu.
Ya, kayak gitulah yang dapat Ibu bantu.
Kalau membantu duit juga nggak ada, Ibu.
Misalnya bantunya apa, Bu? Ya. Membersihkan air.
Bersih air jarang ibu tuh.
Cuma bersihin, ngasihin makan patung, terus bersihin rumah penyu.
Itulah yang ibu membantuin.
Kalau sosok Pak Zul di mata Bu Gadis kayak gimana, Bu? Orangnya ya dia berjuang, sabar.
Nggak kena, nggak apa tuh, nggak lelah.
Ya, nggak menyerah.
Walaupun dia capek sekali kan.
Walaupun dia nggak dapat apa-apa dari pemerintah, dia tetap berjuang.
Bukan hal yang mudah bagi anak dan istri Zul.
Jika dulu Zul memaksimalkan waktu untuk mencari nafkah demi keluarga.
Kini harus terbagi dengan mengurus rumah penyu miliknya.
Tapi Zul tak pernah sedikit pun ragu.
Ia tahu pasti jalan yang telah dipilihnya adalah jalan terbaik.
Cara Tuhan untuk menitipkan tanggung jawab melestarikan penyu-penyu tersebut.
Zul begitu bersyukur dikelilingi keluarga yang sangat mendukung.

Senang sih kalau untuk lihat ayah ada kegiatan di belakang kan.
Ya, ada kegiatan juga di pantai kita kan.
Jadi orang-orang bisa datang, tempat kita bisa rame juga kan.
Bisa dibilang gitulah.
Jadi motivasi lah buat kami kan.
Biar lebih semangat lagi.
Menjadi sosok pelestari penyu sesungguhnya tak pernah jadi hal yang sederhana.
Bagi seorang nelayan yang hidup di pesisir Bengkulu Tengah ini.
Pahit dan getir ia nikmati.
Juga tak henti ia perjuangkan demi meneruskan mimpinya.
Melihat penyu-penyu ini terus lestari.
Baginya, setiap dukungan yang hadir adalah nafas.
Berkat dorongan mereka, saya bertambah giat untuk melestarikan penyu ini.